Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono dalam Rapimnas Partai Demokrat mengatakan
Kepemimpinan ayahnya, Susilo Bambang Yudhoyono sebagai presiden dua periode lebih baik daripada pemerintahan Joko Widodo.
Ini berdasarkan beberapa indikator ekonomi dan proyek infrastruktur.
Ada apa di balik pernyataan ini? Bagaimana kita sebaiknya membaca pernyataan AHY?
Kita bahas malam ini bersama Direktur Riset SMRC, Denny Rifani, yang sudah bergabung melalui secara virtual.
Mas Denny, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda.
Kami juga sudah menghubungi atau mengundang pihak dari Partai Demokrat, tapi belum bisa bergabung memenuhi undangan malam ini.
Karena masih berlangsung Rapimnas Partai Demokrat.
Mas Denny, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Kalau misalnya melihat pernyataannya ini.
Cukup jelas, lugas ya.
Dan ini disampaikan di Rapimnas di tahun politik.
Kalau misalnya membaca sekarang, artinya apa kira-kira yang ingin betul-betul disampaikan?
Ingin ditunjukkan oleh Partai Demokrat?
Iya, terima kasih Mbak Putri.
Dari Rapimnas Demokrat ini kita bisa dengan mudah ya membaca arah politik Partai Demokrat menuju 2024.
Yang pertama, Demokrat akan mengusung AHY.
Sebagai capres atau cawapres lewat di partai.
Dan ada tema yang diusung yaitu perubahan dan perbaikan, itu cukup jelas mengindikasikan bahwa.
Teman koalisi Partai Demokrat adalah partai yang punya semangat sama.
Dan kita tahu saat ini hanya ada partai PKS yang berada di posisi sama dengan Demokrat, sama-sama sebagai oposisi.
Jadi ini adalah titik temu antara Demokrat dan PKS saya kira ya.
Yang kedua, AHY juga menyebutkan secara jelas sedang melakukan penjajakan dengan dua partai.
Yang kita tahu itu maksudnya adalah PKS dan yang satu lagi adalah Partai Nasdem.
Dan dibanding dua pemilu sebelumnya, kita melihat Demokrat memperagakan gaya politik yang lebih agresif.
Dalam mencari teman koalisi.
Jadi kalau 2014 lalu Demokrat dulu ya menjelang Pilpres dia netral, tidak mendukung Jokowi JK maupun Prabowo Hatta.
Lalu 2019 juga masuk mendukung Prabowo Sandi pada saat injury time.
Sekarang Demokrat terlihat lebih agresif, lebih membuka kemungkinan mencari teman koalisi sejak awal.
1,5 tahun lagi menjelang pemilu, masih cukup lama sebetulnya.
Kelihatan ada semangat untuk menuju 2024.
Itu yang pertama.
Yang kedua, juga dikatakan bahwa elektabilitas adalah salah satu kriteria dalam menentukan capres cawapres.
Ini artinya Demokrat secara tidak langsung mengatakan tidak memaksakan AHY sebagai calon presiden.
Jika elektabilitasnya tidak kompetitif.
Nah, juga sekaligus membuka jalan yang lebar untuk komunikasi politik antara Demokrat.
Dengan Nasdem yang kita tahu sudah menggadang beberapa nama calon presiden.
Yang dua di antaranya adalah tokoh yang punya elektabilitas lebih tinggi dari AHY, yaitu Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo ya.
Lalu ada aspirasi Anies Ahy dan para petinggi Demokrat juga mengatakan membuka kemungkinan pasangan Anies Ahy.
Posisi AHY sebagai cawapres Anies ini bisa jadi titik temu koalisi Demokrat.
Dalam situasi ini saya kira Nasdem akan cukup punya pengaruh menentukan arah koalisi partai.
Dan terkait dengan pernyataan AHY dalam Rapimnas tentang capaian-capaian di masa pemerintahan SBY.
Kita dengar misalnya ada kalimat rakyat rindu SBY dan pemerintahan Demokrat.
Itu saya kira merupakan upaya Demokrat untuk mengembalikan.
Memori rakyat tentang pemerintahan SBY dan kejayaan Demokrat pada masa sebelumnya.
Kita tahu SBY pernah jadi presiden dua periode dan Demokrat adalah partai yang pernah menjadi pemenang.
Dan SBY adalah tokoh yang sangat penting bagi Demokrat.
Dan itu saya.
Kira adalah upaya untuk menarik dukungan publik untuk merebut dominasi pemerintahan Jokowi dan PDIP.
Oke, berkaitan dengan pernyataan yang dimunculkan dalam Rapimnas, kami akan ulang lagi beberapa pernyataan yang tadi mengutip dari Anda, Mas Denny.
Dikatakan pernyataan ini termasuk cukup agresif ya dari Demokrat yang sebelum-sebelumnya. Kita lihat sama-sama.
Rakyat juga membandingkan kehidupan mereka.
Dulu dengan sekarang, betul?
Dulu mah begitu sekarang.
Intinya apa? Rakyat merindukan siapa?
SBY dan kepemimpinan dari partai.
Jangan sia-siakan dan jangan kecewakan harapan rakyat ini.
Ada yang rindu SBY?
Setahun gunting pita kira-kira masuk akal nggak?
Ya kita nggak perlu juga diapresiasi.
Tetapi jangan mengatakan ini kehebatan kita satu tahun gunting pita.
Itu namanya claiming sesuatu yang
Ya, saya kadang-kadang juga speechless juga mau mengatakannya.
Terima kasih Demokrat, terima kasih Pak SBY.
Mas Denny, apakah Anda melihat atau bisa menduga bahwa pernyataan-pernyataan seperti yang akan keluar?
Seorang AHY, Mas Denny?
Ya, ini tentu cukup keras ya pernyataan dari AHY, pemerintah sekarang hanya gunting pita dan infrastruktur sudah dibangun zaman SBY.
Tapi lagi-lagi seperti yang saya katakan sebelumnya, ini merupakan upaya AHY dan Demokrat untuk mengembalikan memori rakyat tentang kepemimpinan SBY.
Pada masa dua pemerintahan SBY yang lalu.
Dan apa namanya, sekaligus menegaskan positioning Demokrat sebagai oposisi yang berseberangan dengan pemerintahan Jokowi.
Dan tampilnya AHY yang cukup vokal menyampaikan program-program Demokrat, mengkritik pemerintahan Jokowi.
Secara langsung di depan publik, saya kira ini cukup penting bagi AHY untuk menaikkan awareness dia.
Dari survei yang kita lakukan.
Pada Agustus 2022 yang kenal terhadap AHY baru 60-an persen, masih di bawah Prabowo yang dikenal 96%.
Anies 80% lebih dan Ganjar 71%.
Jadi saya kira memang AHY penting untuk lebih sering tampil di depan publik langsung menyuarakan program-program Partai Demokrat.
Dan ini menurut Anda adalah salah satu strategi yang sedang dilakukan oleh Partai Demokrat?
Ya, tentu saja kita bisa membaca.
Artinya untuk sepertinya akan memperjelas warna gitu.
Jadi memperjelas warna karena selama ini Demokrat mengaku oposisi tapi di beberapa kasus ambigu ya.
Tidak secara terang-terangan memperjelas statementnya, tidak secara terang-terangan menunjukkan keberpihakan atas satu atau dua isu.
Tapi kalau misalnya sekarang menurut Anda ini momentumnya memang?
Ya, betul, betul sekali.
Dalam beberapa kesempatan kita bisa.
Saya melihat Demokrat tidak se ekstrim atau sekeras sekarang dalam menyatakan kritiknya terhadap pemerintahan Jokowi.
Ini saya kira salah satu yang cukup tegas dinyatakan oleh Demokrat.
Dan itu saya kira juga hasil bacaan mereka selama ini bahwa posisi yang tegas mungkin itu dianggap diperlukan dalam posisi sekarang.
Pengalaman dulu Demokrat umumnya agak terlambat begitu.
Mencari teman koalisi.
Kalau sekarang sudah jelas Demokrat sudah dua periode menjadi partai oposisi.
Dan saatnya sekarang kira-kira begitu ya, ada semangat untuk mengambil dominasi dari pemerintahan Jokowi dan PDIP.
Dan kita juga melihat chemistry Demokrat dengan PDIP itu tidak terlalu baik, kira-kira begitu.
Juga tidak ada kemungkinan.
Kemungkinannya sangat kecil untuk bisa berkoalisi dengan PDIP.
Dan kelihatan sudah ada statement juga koalisi yang mungkin adalah dengan PKS dan Nasdem.
Saya kira itu yang akan dipertegas oleh Demokrat.
Cuma memang harus agak taktis begitu ya, karena ini sangat bergantung pada Nasdem.
Yang sejauh ini masih punya kemungkinan untuk menentukan arah koalisi partai partai yang ada.
Tapi yang menarik itu kan di awal tahun ini ya, ketika Demokrat masih belum menunjukkan betul warna oposisinya.
Itu sudah ada jajak pendapat Litbang Kompas, itu elektabilitas Demokrat di angka 10,6%.
Urutan ketiga di bawah PDI Perjuangan dan Partai Gerindra.
Jadi kalau melihat angka ini, apakah kemudian ketika sekarang sudah jelas menunjukkan
Itu akan menjadi memberikan keuntungan.
Bagi Partai Demokrat atau mungkin sebaliknya?
Iya, pemilih kita sangat dinamis ya.
Fluktuasi dukungan terhadap partai politik.
Kalau kita lihat elektabilitas Demokrat saat ini 1,5 tahun menjelang pemilu 2024.
Dibanding 1,5 tahun menjelang 2019.
Sebenarnya posisi Demokrat tidak jauh berbeda kekuatan elektabilitas dalam survei 1,5 tahun menjelang 2014.
Jadi saya kira Demokrat memang memerlukan sebuah manuver yang lain dari biasanya.
Untuk bisa menaikkan dukungan publik terhadap Demokrat di pemilu 2024 begitu ya. Oke.
Dan ini menjadi salah satu cara yang ditempuh oleh Partai Demokrat.
Apakah kemudian ini juga menunjukkan bahwa ada seperti rebranding yang akan dilakukan oleh Partai Demokrat?
Kita tahu Pak SBY, kita tahu politiknya santun, bahasanya terpilih.
Kata-katanya juga diatur dan tidak pernah secara agresif menyerang lawan politik.
Ya, itulah yang saya katakan tadi.
Demokrat sedang memperagakan gaya politik yang lebih agresif dari biasanya.
Bolehlah saya sebut dengan rebranding begitu.
Dan juga ada momentumnya.
Gitu ya, momentumnya adalah kenaikan harga BBM bersubsidi yang saat ini beberapa waktu lalu dinaikkan oleh pemerintahan Jokowi.
Dan itu menjadi momentum bagi pemerintah.
Bagi Partai Demokrat sebagai partai oposisi untuk mengambil posisi.
Menyatakan sikap mengkritik kinerja kebijakan kenaikan BBM tersebut.
Baik, Mas Denny, terima kasih malam hari ini sudah berdiskusi bersama kami.